Terbelahnya Partai Hanura diduga karena isu mahar politik.
Nama Ketua Dewan Pembina Partai Hanura Wiranto pun disebut-sebut.
Akan kembali mengamankan posisi ketua umum.
Ada apa dengan Hanura?
Apakah ini salah satu manuver mendongkrak elektabilitas di tahun politik?
Untuk mengulasnya malam hari ini kita sudah bersama dengan
Ketua Dewan Perwakilan Daerah Sumatera Barat Partai Hanura Marlis.
Selamat malam Pak Marlis, terima kasih.
Sudah hadir. Waalaikumsalam.
Kemudian ada Direktur Eksekutif Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC.
Jayadi Hanan. Selamat malam. Selamat malam. Pak Jayadi.
Terima kasih sudah hadir.
Dan dari luar studio ada Wakil Ketua Umum Partai Hanura,
Gede Pasek Suardike dari luar studio.
Selamat malam Pak Pasek.
Selamat malam, Bang Indra dan juga Pak Marlis sama Pak Jayadi ya.
Dengan Pak Jayadi Hanan, benar.
Baik, saya kemarin kita sudah memulai perbincangan.
Dari sisi yang mendukung mosi tidak percaya.
Saya kasih kesempatan dulu kepada Pak Pasek.
Apa yang sebenarnya terjadi Pak Pasek yang dari pandangan atau kacamata Anda?
Ketika ada 27 DPD, klaimnya begitu, ada juga 400 DPC.
Yang menyorongkan mosi tidak percaya terhadap Pak Osman Sabtaodang.
Dan kemudian ada pemecatan terhadap Pak Osman Sabtaodang sebagai Ketua Umum Hanura.
Yang pertama tentu dinamika ini dinamika yang kurang produktif bagi saya pribadi ya.
Karena saya kaget juga ketika kita sedang persiapan mengantisipasi verifikasi faktual.

Muncul dinamika seperti ini.
Tapi saya mencoba mengambil hikmah positif bahwa dinamika seperti ini mudah-mudahan nanti punya solusi yang positif juga pada akhirnya.
Pada titik-titik tertentu ketika semua berpikir soal Hanura di dalam proses pemilu legislatif dan pemilu presiden yang akan datang.
Itu yang pertama posisi sikap saya.
Dan sikap saya yang kedua, melihat fenomena ini, saya kira di
Kembalikan saja pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga yang sudah sangat terukur tentang bagaimana mekanisme kalau memang ingin mengganti ketua umum.
Prinsipnya begini, mengganti ketua umum dan ketua dewan pembina itu boleh.
Tapi caranya juga diatur.
Ketika caranya itu tidak sesuai dengan aturan, maka tentu tidak bisa.
Saya kira itu prinsip dasarnya.
Nah, bagaimana caranya itu sudah diatur di ADRT.
Ada 2/3 anggota DPD dan, ini katanya dan ya, bukan atau, dan 2/3 DPC.
Ini pun mekanismenya kemudian harus disiapkan kepada DPP untuk menyiapkan prosesnya.
Jadi tidak bisa memecat ketua umum itu ketika ada orang kumpul-kumpul, rapat jenis rapatnya apa.
Karena di ADART diatur jenis-jenis musyawarah itu dalam organisasi.
Apakah itu Munas, Munaslub, apakah itu Rapimnas, Rakornas, Rakernas, rapat pleno.
Dan rapat pengurus harian, semua ada mekanismenya.
Tinggal diikuti aja jalurnya itu.
Ketika jalur itu tidak terpenuhi tentu tidak bisa.
Bagaimana seorang ketua umum dan ketua dewan pembina itu dipilih lewat Munaslub.
Di dalam anggaran dasar kami diatur Munaslub adalah kekuasaan tertinggi di dalam Partai Hanura.
Tidak bisa rapat di bawah itu memecat hasil rapat di Munas.
Itu logika sederhananya.
Tidak bisa juga.
Ya.
Kemudian kumpulan berapa orang lalu mengklaim langsung memecat dan mengangkat PLT.
Itu juga tidak bisa.
Nanti diuji di sana.
Saya kira itu jauh lebih elok dan lebih produktif bagi kita semua yang ada di Hanura.
Karena saya terus terang saja berharap sekali ini bisa segera selesai dengan sangat konstruktif lah.
Saya minta tanggapan Pak Marlis sebagai salah satu DPD yang mengusung mosi tidak percaya dan memecat ketua umum.
Ini rapatnya, jenis rapatnya kemarin apa?
Kumpul-kumpul sekedar rapat di bawah.
Tidak jelas kalau kata Pak Gede Pasek tadi.
Saya kira kami tidak dalam kapasitas hadir di dalam rapat BPH itu ya.
Kami hanya menyampaikan pernyataan tertulis kepada Dewan Pimpinan Pusat bahwa kami DPD DPD se-Indonesia.
Ini semua DPD nih, 34 DPD.
Tapi lebih dari 2/3.
Berapa jumlahnya kira kira, Pak?
Pada saat itu kita mengkonfirmasi 27 DPD.
Dpd itu bertemu di Jakarta.
Kemudian berdiskusi, mempelajari dan melihat kondisi yang terjadi pada hari ini di Partai Hanura.
Kenapa semua perasaannya sama. Ujuk-ujuk bertemu.
Karena memang sudah ada komunikasi di antara kita.
Cuman waktu itu kita menunda sampai proses pendaftaran pilkada.
Karena kalau ini terjadi pada proses pendaftaran pilkada tentu akan terganggu.
Maka kita sepakat waktu itu.
Kita selesaikan itu dulu.
Baru kita ketemu.
Kita ketemu di Jakarta karena beberapa daerah itu sudah tidak tahan dengan situasi psikologis mereka.
Kemudian kita ketemu di situ dan kita mendiskusikan bagaimana terjadi di daerah Anda.
Bagaimana di daerah Anda?
Semua itu cerita.
Dan termasuk juga orang DPP kita undang.
Bagaimana tanggapan Anda DPP pada kondisi yang seperti ini?
Ini satu tahun kita jalani.
Ternyata situasi tidak lebih baik.
Tapi justru mungkin masuk kepada.
Ranah dan situasi yang mengkhawatirkan kami.
Sebentar dulu Pak Marlis.
DPP yang diajak bertemu DPD DPD ini siapa?
Berapa orang?
Barangkali sudah ada yang di kelompok Ambara itu hampir ketemu kita malam itu semuanya.
Di kelompok Ambara ya?
Kecuali ya kelompok Pak Gede Pasek tidak.
Karena memang tidak.
Sejak awal memang sudah terlihat ada kelompok-kelompok.
Kita sudah tahu.
Kita sudah tahu.
Di DPP itu sudah terbelah dua waktu itu.
Ada kelompok Pak Gede Pasek yang ya mohon maaf lah.
Sebagai penompang baru, anak kos di Hanura.
Dan kami melihat suasana yang ditampilkan itu sudah tidak kondusif gitu.
Sejak Pak Gede Pasek dengan kawan-kawan masuk ke Hanura.
Dan kemudian sejak Pak Usman Sabta menggantikan Pak Wiranto.
Ini suasananya sudah tidak nyaman lagi.
Tapi waktu itu kami mencoba untuk bertahan.
Tapi pada posisi sekarang setelah setahun dan kita khawatir nanti ini tidak lolos electoral threshold.
Ini akan mengkhawatirkan.
Ini rumah kami.
Ini kami yang mendirikan.
Lebih tepatnya apa yang dirasakan DPD DPD, Pak?
Contohnya dari Sumbar sendiri apa kira-kira?
Saya mungkin tidak mau bicara Sumatera Barat secara khusus ya.
Karena bagaimanapun saya tentu hormat dengan Pak Ketum, Pak Oso.
Karena beliau adalah orang Sumatera Barat.
Dan beliau adalah ketua Gubernur Minang.
Tapi saya ingin lepaskan dari suasana psikologis ini dulu.
Partai ini ketika terjadi pergantian ketua umum dari Pak Wiranto kepada Pak Oso.
Tentu ada harapan baru bagi kami.
Ada ekspektasi kami bahwa ini ada sebuah darah segar.
Untuk memberikan sebuah semangat baru kepada Partai Hanura.
Untuk Partai Hanura ke depan lebih baik.
Dalam setahun ini ternyata suasana itu tidak kami temukan.
Justru ada sebuah perasaan ketakutan dari hampir seluruh ketua DPD menjalankan partai ini.
Sejak kapan ini?
Saya kira dari hari pertama.
Hari pertama beliau jadi ketua umum, ketika Munaslub di Bambu Apus besok paginya sudah ke Sumatera Barat.
Cuman saya waktu itu tidak bisa mendampingi beliau.
Sudah beliau sampaikan di forum kantor DPD Hanura Sumatera Barat.
Mana ini ketua DPD?
Beliau minta izin Pak Ketum, kata Pak Sekretaris.
Wah, pecat ini.
Sudah ada kata-kata pecat itu sudah ada di hari pertama.
Dan saya memang adalah orang yang pertama yang akan diberhentikan oleh Pak Oso waktu itu.
Tapi tidak terjadi.
Tidak terjadi. Artinya mengumbar kata-kata pecat dengan sembarangan.
Sudah, pada hari pertama beliau jadi ketua umum.
dan ini menular di bambu apus
Menular di berbagai daerah.
Dan di daerah lain terjadi.
Bukan hanya diucapkan, tapi justru diberhentikan langsung.
Baik, kita selanjutnya akan bahas setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Ada kelompok-kelompok tadi yang sempat dibuka oleh Pak Marlis ya.
Terutama kelompok Pak Gede Pasek yang disebut penumpang baru tadi ya.
Nanti kita minta tanggapan Pak Gede Pasek.
Tapi Pak Pasek tahan dulu sebentar saja.
Saya ingin lihat pendapat dari Pak Jayadi yang ada di luar tentu saja ya.
Bagaimana Anda melihat ini terjadi di Hanura?
Ya, sebetulnya gejala faksionalisasi di setiap partai itu kan ada di seluruh Indonesia.
Dan sebetulnya partai juga sebetulnya kan pelembagaan paksi-paksi.
Karena pasti ada berbagai kelompok dalam partai.
Faksi itu wajar jadinya dalam partai politik.
Ya kalau nggak ada faksi-faksi ya bukan partai kan gitu.
Cuman masalahnya adalah bagaimana partai itu seharusnya karena dia merupakan pelembagaan dari faksi-faksi.
Atau pelembagaan dari berbagai kepentingan.
Atau dengan kata lain sebetulnya partai itu adalah pelembagaan dari konflik.
Maka seharusnya partai memiliki mekanisme untuk menyelesaikan konflik itu.
Nah, ironis memang banyak partai Indonesia, dan ini contohnya di Hanura.
Bahwa partai-partai di Indonesia memang sangat rentan terhadap konflik.
terutama di indonesia
Terutama konflik yang diakibatkan oleh paksi-paksi yang memiliki kekuatan figur di masing-masing partai itu.
Nah, yang sebetulnya orang dari luar tidak begitu jelas sebenarnya masalahnya apa.
Gitu kan? Termasuk Anda kan?
Tiba-tiba nih Hanura ada gejolak ini ada apa ini?
Cuman yang kita tahu adalah ada saling pecat.
Yang berita yang kita dengar adalah beberapa DPD dipecat.
Tentu ada masalah di situ kan.
Kemudian lalu ada saling pecat.
Yang satu mecat ketua umum, yang satu mecat sekjen.
Jadi saling pecat.
Apa itu artinya?
Artinya memang ada masalah, ada konflik yang tidak terselesaikan.
Pertanyaan kita adalah bagaimana mekanisme penyelesaian konflik yang ada di Hanura.
Fakta bahwa ini kemudian mencuat, tapi sudah terjadi pecat memecat.
Itu berarti kan tidak ada mekanisme penyelesaian konflik.
Pertanyaan kita misalnya, apa fungsi mahkamah partai yang ada di Partai Hanura? Gitu.
Apa fungsi-fungsi dari struktur-struktur misalnya dewan pembina, apalagi yang ada itu.
Dewan Kehormatan.
Dewan Kehormatan.
Bagaimana hubungannya dengan pimpinan partai dan sebagainya.
Kenapa sudah muncul pecat memecat sampai ada berapa DPD yang dipecat misalnya?
Apakah itu sudah mulai?
Kalau hari ini barangkali sudah lebih 20.
Yang awal ya sebelum kasus.
sebelum itu enam
Ke publik kan sudah ada enam.
Jadi pertanyaannya, jadi kesimpulan saya untuk sementara memang Hanura sekarang memang belum mengalami pelembagaan yang memadai.
Memang rentan sekali terhadap konflik konflik ini.
Nah, biasanya konflik ini mau tidak mau hanya bisa diselesaikan kalau ada figur-figur besar yang ada di Hanura itu bisa mengambil alih lagi.
Bisa Mengambil alih atau bagaimana?
Sekarang kan sudah ada, kalau kita asumsikan minimal sudah ada dua figur besar di Hanura.
Kalau dulu kan hanya Pak Wiranto.
Sekarang ada Pak Oso.
Berarti kan ada dua figur ini yang harusnya bisa menyelesaikan masalah ini. Kalau
Kalau mahkamah partai mungkin kan akan tergantung juga kepada konsensus antara keduanya.
Memang itulah resiko sebuah partai menggantungkan diri pada.
Tapi bacaan Anda ini terjadi di tengah-tengah semua partai konsentrasi untuk memenangkan pilkada atau menangkan calonnya atau memenangkan koalisinya begitu.
Di tengah yang sebelumnya adalah tenang tenang saja itu bagaimana?
Bacaan saya adalah konflik ini antara lain dipicu oleh konflik terkait dengan pilkada.
Justru karena pilkada itu sendiri ya?
Salah satunya adalah konfliknya di pilkada, dugaan saya ya.
Misalnya nih, kan biasanya sering kali ada problem dalam soal siapa yang harus dicalonkan di sebuah daerah.
Nah, mekanismenya bagaimana di Hanura?
Di banyak partai lain tuh jelas tuh.
Pokoknya DPP yang ngatur gitu kan.
Tapi ada peran DPD dan sebagainya.
Sejumlah partai tampaknya cukup jelas.
Atau mereka membuka pendaftaran secara umum lalu masuk ke DPC, lalu ke DPD, lalu ke pusat.
Baru kemudian keluar rekomendasi.
Nah, tampaknya mekanisme itu yang.
Mungkin macet di Hanura.
Sehingga ketika terjadi ketidaksepakatan antara mekanisme di daerah, apa namanya, dinamika di daerah.
Dengan dinamika di pusat.
Kan sering kali gini nih.
Misalnya di dalam konteks katakanlah pencalonan di pilkada, Pak ya.
DPD menghendaki si A.
Tapi belum tentu kan cocok dengan DPP.
Nah, itu akan kalau itu tidak ada mekanisme.
Penyelesaian yang disepakati oleh.
Maka akan terjadi.
Jadi dugaan saya mengapa itu muncul saat ini ya terkait antara lain.
Dan jadi pilkada ini mungkin picu.
Di mana konfliknya juga terjadi di situ.
Oke, baik Pak Pasek, bisa Anda tanggapi Pak Pasek.
Tadi ini mungkin saja soal pilkada.
Apakah memang Pak Oso ini juga kemarin sempat mengklarifikasi?
Tidak ada itu mahar-mahar.
Tidak ada ke pribadi.
Tetapi ini tentu saja untuk kepentingan partai dan lain sebagainya begitu.
Dan ini dituding karena memang kepemimpinan Pak Oso yang menebar ketakutan pecat-pecat sejak awal menjabat begitu.
Terutama untuk Anda dan kelompok Anda yang disebut sebagai pendatang baru di partai ini.
Ya, jadi yang pertama saya tidak punya kelompok.
Saya masuk Hanura itu karena dua hal.
Pertama, memang diajak oleh Pak Usman Sabta.
Karena kita sama-sama di DPD.
Yang kedua, saya ketemu dengan Pak Wiranto.
Dan saya tertarik ketika melihat figur Pak Wiranto membangun partai ini tidak membangun dinasti keluarga.
Saya menemukan sebuah konsep partai yang bagus.
Di mana tidak diwariskan kepada anak cucu sebuah partai.
Tapi diwariskan secara ideologi.
Itu membuat saya tertarik bergabung.
Jadi ketertarikan saya itu karena itu.
Dan saya tidak membawa kelompok.
Saya membawa diri saya sendiri.
Nah, ketika saya ada di dalam,
Kemudian saya mencoba membangun sebuah mekanisme dan tradisi yang versi saya.
Terus aja sampai beberapa hari yang lalu saya masih komunikasi dengan baik dengan Pak Daryatmo.
Kami sering diskusi-diskusi soal bagaimana membangun partai.
Berkeluh kesah masih biasa.
Dan saya waktu itu memahami memang ada perubahan style kepemimpinan.
Karena ini kan masing-masing punya gaya berbeda-beda.
Tetapi saya melihat bahwa di atas semua itu ada konstitusi partai.
Yang harus kita ikuti bersama.
Ketika dia tidak cocok.
Oh, ini melanggar.
Oh, ini nggak benar.
Kan tinggal diuji aja.
Dilaporkan ke Dewan Kehormatan.
Dibuka di Mahkamah Partai.
Yang sudah diatur dalam ADART.
Ini kan tidak jalan.
Kemudian tapi kemudian muncul begitu saja.
Saya sampai obrolan masih posisi di dapil di Bali.
Kaget melihat itu.
Kemudian saya ke Jakarta.
Saya pelajari semua apa yang terjadi.
Akhirnya saya mengambil posisi.
Saya berada di sana.
Dalam konteks tidak oleh figur.
Tetapi oleh kepentingan konstitusi partai.
Itu yang menyebabkan.
Karena tidak bisa memecat seorang ketua umum.
Langsung menunjuk PLT dengan cara.
Musyawarah yang tidak jelas.
Statusnya di dalam ADART.
Pak Wiranto saja.
Yang waktu mau menyerahkan baik-baik.
Kepemimpinan ketua umumnya kepada Pak Oso.
Dia memerlukan tempat yang namanya Munaslub.
Ini mengganti ketua umum yang masih ada.
Yang mecat ini siapa kapasitasnya?
Di ADART yang bisa mecat ketua umum itu siapa?
Tidak ada diatur oleh pengurus sekjen.
Kemudian wakil ketua umum.
Memecat ketua umumnya nggak ada.
Yang ada justru.
Hasil ADART dan Rapimnas pertama di Bali.
Ketua umum diberikan ke mandat penuh.
Untuk menata ulang.
Fungsionaris kepengurusan di partai.
Ya, ini yang akan Makanya saya membacanya.
Tidak orang per orang.
Oleh teman-teman DPD ini munaslup lah ini yang akan diajukan begitu.
Dan sekarang ini klaimnya begitu ada dua sudah memenuhi 2/3 DPD.
Kemudian dan sudah melebihi 2/3 DPC.
Nah, kalau ini apakah konstitusional menurut ADRT?
Membangun optimisme itu klaim itu bagus.
Tetapi yang pasti, ambil contoh saja.
Kemarin kami ketemu dengan Ketua Jawa Timur, Pak Kelana.
Beliau mengatakan, Pak Pasek.
Waduh, saya ikut neken nih.
Ternyata baru saya baca ini malah kok nurunin Pak Oso.
Saya bukan itu maksud saya.
Akhirnya dia cabut penjelasan itu.
Kemudian beliau hari ini umroh.
Untuk biar jangan sampai terganggu proses umrohnya.
Beliau menyampaikan itu.
Dan sekarang teman-teman Jawa Timur semua mulai gabung dengan kami.
Bali semua gabung.
cerita dari pak kelana apa pak
Juga sama. Jadi.
Sebenarnya mereka lebih menginginkan.
Partai ini dibangun lebih solid.
Untuk menghadapi verifikasi faktual.
Yang kemungkinan seandainya diputuskan KPU akan dilaksanakan.
Lebih banyak teman-teman DPC, teman-teman DPD yang pas.
Misalnya teman Jogja.
Teman Pak Sunar Nugroho.
Beliau itu hadir di pertemuan itu.
Tapi ketika beliau kemudian pulang menyampaikan pada saya.
Loh Pak, saya pikir ada koordinasi soal kepentingan partai.
Tapi ini kok mau pecat-pecat orang.
Akhirnya beliau tuh mundur.
Tidak mau ikut-ikutan.
Hal hal ini saya kira aspirasi ini jauh lebih besar.
Ingin menginginkan agar ini segera jalan on the track lah.
Kepada tantangan partai ke depan.
Saya setuju dengan Pak Jayadi.
Bahwa memang ini Hanura.
Saya kira ini sebuah potensi ingin besar.
Karena biasanya kalau partai itu besar.
Banyak kepentingan di dalamnya.
Tapi saya yakin di ujungnya itu nanti akan ketemu sebuah solusi-solusi yang lebih positif.
Sebelum sampai ke sana harus ada penjelasan dulu.
Dibandingkan Golkar yang sudah sangat tua saja.
Masih konfliknya begitu.
Kami yang agak remaja kan wajar masih agak begitu kan.
Tapi nantinya ujungnya mudah-mudahan nanti akan ketemu ini.
Itu harapan saya juga.
Baik, ini menarik dari cerita Pak Pasek ini.
Kalau ada cerita dari DPD Jatim.
Yang ternyata datang tidak tahu apa apa diajak soal pecat memecat.
Ini kan jadi semacam jebakan Pak Marlis.
Nanti kita ulas setelah Itu contoh saja yang saya sampaikan. Ada lagi yang lain.
Ada lagi yang lain.
ada lagi yang lain ya
Kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah di Prime News.
Diklaim ada 27 DPD sampai 400 DPC juga.
Yang meminta mosi tidak percaya.
Menurunkan Ketua Umum Partai Hanura.
Tapi menarik dari cerita Pak Pasek tadi.
Mungkin bisa dijawab benar atau tidak.
Kalau ternyata ada pimpinan pimpinan DPD yang hadir.
Kesannya mereka tidak tahu apa apa.
Tapi kemudian ternyata soal pecat memecat.
Ini kan jebakan sebenarnya, Pak.
Kalau benar seperti kata Pak Pasek ya.
Bagaimana Anda menjawab?
Saya kira suasana malam itu tidak seperti itu.
Kita bicara dari hati ke hati.
Bagaimana suasana partai kita kok seperti ini?

Ketika Pak Wiranto dulu menjalankan pesawat kita ini.
Tapi sekarang udah nggak karuan aja ini.
Manuvernya luar biasa.
Sehingga kita mabuk semua penumpang di pesawat ini.
Sehingga kita bicara.
Terus apa jalannya?
Apakah kita akan tetap bertahan dengan seperti ini?
Atau mungkin ada sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Pak Pasek tadi mengatakan ya kitab suci kita ADART.
Tapi kan bukan hanya Pak Pasek yang bisa menafsirkan ADRT.
Kita juga punya kemampuan untuk menafsirkan itu.
Nah, menurut kami jalannya adalah kami bersama sama menyatakan bahwa kami tidak siap lagi dengan kondisi seperti ini.
Jalannya apa? Kita membuat mosi tidak percaya secara tertulis.
Itu bukan memecat, itu belum mecat gitu ya?
Urusan pecat memecat itu kan ada mekanisme.
Kita setuju bahwa memang munaslup nanti.
Maka kita ajukan itu DPP melakukan rapat.
Itu kan urusan DPP.
Itu sudah ya rapat itu ya?
sudah diambaran kemarin
nah disitu ternyata berdasarkan mosi tidak percaya
Di situ ternyata berdasarkan mosi tidak percaya.
DPP mengambil keputusan untuk menonaktifkan Pak Ketum.
Kalau di DPP itu tidak ada ketua umumnya sah juga rapat.
Ditunjuk PLT.
Wakil ketua umum kan berhak.
Berhak dengan sekjen.
Nah, itu kan wilayahnya DPP.
Kami tidak masuk wilayah itu.
Kami masuk hanya dalam posisi kami sebagai DPD.
Nah, berdasarkan itu kami tadi bertemu dengan Pak Wiranto.
Minta waktu untuk diskusi dengan Pak Wiranto dan sekaligus menyampaikan kondisi terkini.
Begini Pak kondisi kami di daerah.
Ini betul betul tidak nyaman.
Kami khawatir kalau suasana ini tidak diperbaiki.
Ini partai kita jadi wassalam ini.
Yang ketemu Pak Wiranto itu ada yang dari Jawa Timur dan Jogja nggak?
Tapi memang Pak Kelananya tidak.
Kalau Pak Kalana sudah berangkat umroh.
Tapi sekretarisnya.
Cak Warsito hadir kok.
Jogja datang Jogja?
Jogja memang itu pada posisi abu-abu.
Ini perjuangan ini, Pak.
Ada orang yang pada posisi abu-abu.
ada orang yang pada posisi abu abu
Tegak.
Kami ini orang yang jantan, Pak.
Tapi tentu ada juga yang dipengaruhi.
Karena mungkin dibujuk dengan uang atau yang segala macam.
ada yang dibujuk dengan uang
Ada, kita dengar kok.
Kalau datang ke sini kasih 50 juta.
kalau datang ke sini dikasih
Itu serius itu. Kalau
DPC DPC yang sudah membuat itu suruh cabut lagi.
Kamu dikasih uang.
Kalau enggak nanti itu bisa jadi fitnah nanti.
Saya hanya ingatkan Pak Marlis.
Agar lebih dewasa sedikit.
Ini kan konflik ini masih bisa dikomunikasikan dengan lebih sehat.
Harus melakukan tuduh-tuduhan.
Yang nanti kemudian kalau tidak bisa dibuktikan dia menjadi fitnah.
Sehat saja kita berbeda pendapat.
Oke, siap, siap Pak Pasek. Kita.
Bapak menafsirkan ADART.
Tapi yang ingin kami sampaikan.
Saya adalah salah satu ketua tim proses revisi ADART tersebut.
Bersama-sama dengan Pak Daryatmo dan juga Pak Dosi dan sebagainya.
Jadi saya rasanya lebih paham.
Misalnya pemahaman tentang

Yang dipakai dasar tentang kekosongan jabatan.
Itu pasal itu.
Saya tidak berdebat dengan Anda tentang.
Filosofinya adalah kalau jabatan itu kosong.
Saya tidak berdebat tentang pasal itu.
Kami hanya bicara tentang aspirasi kami di daerah. Otoritas rapat di dalam DPP itu.
Kami tidak nyaman lagi dengan suasana.
Ketua umum otoritas rapat. Oke.
Anda jangan bawa ke situ, itu wilayah Anda di DPR.
Otoritas rapat ada di ketua umum.
Lalu orang yang di luar ketua umum.
Membuat agenda rapat yang tidak jelas.
Apakah itu rapat harian, rapat pleno, rapat apa?
Saya hari ini mewakili. Tiba-tiba memecat.
Mem-PLT kan ketua umum.
Yang rapat di DPP siapa yang mengadakan rapat?
masa rupanya tidak ada
pak pak sek tahan dulu ya
Ketua umum itu.
ya pak pak sek tahan dulu pak pak sek
Yang menggelar setelah DPD DPD.
Kami kan tidak berada di situ.
Tapi berdasarkan berita yang.
DPP.
Itu dipimpin oleh wakil ketua umum.
Ada Sekjen, Ketua Dewan Penasehat Pak Subagio AS.
Kemudian ada juga Jenderal Pak.
ada juga general pak erick
Jadi dari kepengurusan BPH hari ini hampir Bagi kami.
Bagi kami tidak ada konteksnya menyebutkan jenderal.
Tapi saya tidak itu. Konteksnya adalah di dalam Munaslub.
Kemudian di dalam ada ART.
Jelas otoritas kewenangan kekuasaan itu.
Selama dia masih menjabat adalah ketua umum.
Yang mengatur rapat-rapat dan sebagainya.
Coba Bapak baca ADART.
Di situ sudah jelas di anggaran dasar juga.
Mengatur soal tidak boleh mengatasnamakan.

tanpa proses yang benar
kalau dalam keadaan normal benar
Kita konteksnya di situ aja bicara.
Sebelum ke Pak Jayadi.
Singkat Anda menjawab dari Pak Pasek tadi.
Ya, kalau dalam keadaan normal kita setuju.
Undangan rapat itu diteken oleh ketua umum.
Yang dipermasalahkan ketua umum.
Ini kan DPD DPD sudah tidak percaya.
Sudah menyampaikan mosi tidak percaya.
Nggak mungkin dong ketua umum yang undang rapat.
Yang dipermasalahkan ketua umum kok ya? Iya.
Ini logikanya begitu saja ya.
Nah, kita sudah tidak tahan dengan situasi seperti ini.
Tidak ada ruang dialog.
Oh, tapi sebelumnya pernah menyampaikan itu ke Pak Ketua Umum?
Tidak bisa.
Kami tidak bisa dialog, Pak.
kenapa ini dilarang pak pak
KDRT tadi.
Kita mau tanya juga ke Pak Pasek.
Itu kawan-kawan yang dipecat itu ada nggak keputusan?
Mahkamah Konstitusi atau mahkamah partai.
Atau ketua dewan kehormatan.
Tidak ada itu.
Main pecat aja.
Oleh lisan oleh Pak.
Buatkanlah SK.
Begini, begini.
Saya mau
Bentar Pak Pasek.
Kita bicara tentang ADRT. Misalnya PLT.
Jangan berbicara tentang.
Boleh saya jelaskan?
saya mau jelaskan
Teman-teman kita yang korban ini pendiri partai, Pak Pasek.
Anda ini orang baru di Partai Hanura. Itu juga masih zamannya Pak Suding jadi
anda ini orang baru di partai hanura
anda tidak merasakan bagaimana kita memperjuangkan hanura
Itu pertama ya.
ganti aja pak marlis ya
ganti aja pak marlis
Ketika proses ada PLT.
Itu selalu didahului dengan adanya tim dulu turun.
Tim itu bukanlah.
Ketua umum, tidak.
Itu tim yang ditunjuk.
Salah satunya yang menguasai wilayah.
Yang dari daerah tersebut.
Ataupun punya jabatan yang khusus di DPP.
Tim ini turun.
Laporan dari tim ini kemudian diproses.
Jadi mekanisme diatur.
dan itu yang menandatangani

kemudian dibebankan ke pak uso semua
seakan pak uso otoriter
kalau otoriter itu tidak ada
jadi kita harus mengatasi
jadi kita harus mengatasi
jadi kita harus mengatasi
jadi kita harus mengatasi
jadi kita harus mengatasi
jadi kita harus mengatasi
Otoriter itu tidak ada orang lain.
Beliau langsung ambil putusan.
Ini kan tidak.
Misalnya Jawa Barat.
Jawa Barat aja.
Itu anggota timnya anggota DPR semua malah.
Termasuk Pak Dadang.
Termasuk Pak Joni misalnya.
Itu yang timnya di sana.
Lu kemudian kok.
kemudian sekarang pak uso nya dituduh
dia pecat sendiri
lu rekomendasinya dari mereka kok
itu yang kita lakukan
itu yang kita lakukan
coba baca dokumennya
Ketika kita mau menuduh seseorang, mari kita pelajari dulu data fakta dengan detail.
Kalau kita sudah detail.
kita tidak akan salah membuat kesimpulan

Sehingga dokumen-dokumennya masih ada.
Dan yang menandatangani SK itu juga dengan Pak Suding, bukan Pak Oso sendiri.
Nomor suratnya jelas juga.
Jadi prosesnya itu tidaklah personal.
Sebelumnya ada Jambi.
Itu DPC DPC mengirim surat mosi tidak percaya.
Tidak langsung kita iakan, itu tetap kemudian dibiarkan karena kami lihat waktu itu prosesnya tidak begitu perlu.
Agar tidak menimbulkan masalah. Tidak begitu prinsip.
Itu tidak dijalankan.
Tetapi kalau memang itu dianggap prinsip, kemudian dibuat tim.
Semua ada timnya itu semua.
Timnya Pak Oso, dari Pak Oso bagaimana? Dan terus terang aja, meskipun saya bagian OKK, tidak satu pun saya ikut di dalam timnya.
Artinya saya tidak ikut di dalamnya, murni kita serahkan kepada mereka yang dianggap menguasai wilayah itu.
Jadi konteksnya di sana. Dokumennya ada semua.
Salah kita kemudian, kalau ini main pecat seakan sendiri Pak Oso, otoriter, diktator, memecat orang.
Loh, suratnya itu ditandatangani dengan Pak Suding berdua, lalu yang satu bersalah, yang satu terhormat begitu.
Kan kurang bagus melihatnya.
Makanya itu yang saya bilang, saya berpijak pada konstitusi.
Saya pelajari semua masalah.
Tidak apa-apa Pak Oso diganti, silahkan.
Mekanisme cari yang benar, diuji di situ.
Lebih banyak mana yang minta diganti dengan yang lebih banyak mana minta perbaikan.
Terus terang saja, di dalam sejarah kepartian yang saya dapatkan dari Bendum, penjelasan Bendum ya.
Pak Pasek, sekarang ini transformasi keuangan sangat bagus.
Jauh dibandingkan sebelumnya.
Dulu memang masih banyak sekali orang bermain-main soal pilkada.
Sekarang terukur semua.
Kalau ada yang bermain-main ditutup pintunya.
Jadi banyak yang kecewa memang.
Tetapi kan ini untuk kesehatan partai.
kalau kita ingin sehat kita ingin semua yang manis
Apakah gara-gara
Kadang-kadang jamu yang pahit harus kita minum.
Sehat cepat gitu loh. Baik.
Ini saya kira harus dipahami.
Jangan baru minum pahit, ini jelek, ini jelek.
Ini konteksnya kalau untuk obat ya harus diterima.
Biar cepat sembuh.
Kalau diminum yang manis-manis terus malah nanti kencing manis kan.
Malah nggak sehat itu loh.
Itu saya kira pemahamannya secara utuh.
Jadi nggak usah seakan.
kita harus break terlebih dahulu
Ini masih di dalam satu rumpun.
Terlebih dahulu. Yang masih bisa dikomunikasikan.
saya secara pribadi berharap
Saya secara pribadi berharap. Jeda berikut ini.
Baik, adu argumen tadi sudah terjadi.
Tapi saya ingin mendapat jawaban dulu dari Pak Marlis.
Kita bergantian ya Pak Pasek untuk menjawabnya.
Saya akan lihat pandangan dari Bang Jayadi terlebih dahulu.
Kalau tadi dilihat ada pecat, otoriter dan sebagainya. Sebenarnya.
Sebenarnya saya belum menemukan pemantik real.
Terjadinya sekarang ini.
Kalau ceritanya kan sejak dulu.
Soal ketidaknyamanan dan lain sebagainya.
Anda melihat ini ada apa sih?
Apakah memang ada kepentingan 2019 soal posisi ketua umum?
Kalau kita lihat Hanura sejauh ini sebagai partai dengan tingkat elektabilitas yang kita ketahui bersama.
Tapi tentu saja dari sisi Pak Pasek tadi mengatakan keuangannya sedang bagus.
Pilkada orang orang yang biasa mengambil mahar sekarang nggak nyaman.
Posisinya dengan gaya kepemimpinan Pak Oso.
Justru itu untuk meminum jamu begitu agar sehat.
Nah, Anda melihatnya ada apa ini kira-kira?
Saya belum menemukan pemantik realnya sebenarnya ketika terjadi itu sekarang.
Ya, kita nggak tahu pemantik realnya apa.
Tapi yang kalau lihat dari diskusi tadi jelas minimal ada satu, kita melihat ada dua pengelompokan.
Ada pengelompokan Orang lama orang baru. Orang lama orang baru. Itu.
Terlepas dari itu positif negatifnya tergantung Hanuranya kan gitu.
Yang kedua tadi ada ketidakpuasan-ketidakpuasan.
Misalnya, jadi yang disampaikan oleh Pak Marlis kan ketidakpuasan terhadap kebijakan dari pusat.
Terutama soal apa misalnya pemecatan 6 DPD misalnya ya.
Yang kalau menurut versi Pak Pasek itu sudah melalui prosedur hukum yang berlaku di Hanura gitu.
Jadi artinya yang kedua ada ketidakpuasan.
Yang ketiga ada perbedaan interpretasi terhadap interpretasi baik hukum maupun politik terhadap apa yang dialami oleh.
Kebijakan-kebijakan dari DPP sekarang.
Jadi terlepas dari semua itu artinya ada konflik di Hanura.
Nah, ya kalau Hanura mau tidak pecah seperti partai-partai yang sudah pernah pecah sebelumnya.
Hanura sendiri sebetulnya pecahan dari Golkar.
Pecahan yang kemudian pecah akhirnya.
Nah, itu kan jadi ironis ya.
Jadi ya tampaknya akar masalah itu harus diselesaikan.
Ketidakpuasan itu harus diselesaikan.
Faksionalisasi itu harus dipertemukan gitu.
Kemudian konflik tadi.
Kan ada konflik-konflik yang harus diselesaikan.
Konflik itu harus diselesaikan.
Dan saya kira kan mekanismenya cukup jelas seharusnya.
Ada mahkamah partai.
Jadi saya melihat sekarang posisi dari Hanura adalah memanfaatkan momentum ini untuk justru memperbesar.
Bagaimana kalau mahkamah partainya terbelah juga seperti pengalaman partai-partai yang sebelumnya?
nah itu dia
Karena itu penyelesaiannya harus.
Sekarang tidak punya, tidak hanya secara hukum ADART-nya Hanura.
Tapi harus ada penyelesaian politik di dalam Hanura sendiri.
dengan tokoh tokoh tadi ya
Ya, penyelesaian hukumnya adalah kembali ke membuat memastikan mahkamah partai mengakomodasi semua konflik yang sudah terjadi.
Lalu mencoba menyelesaikannya.
Tapi pada saat yang sama harus ada kemauan politik.
Dari kalau menurut saya mau tidak mau.
Sudah ada dua figur besar di Hanura sekarang.
Ya, masalahnya figur besar ini salah satu figurnya yang dipermasalahkan oleh DPD.
Dpd paling tidak seperti itu ya.
Tetapi saya mengapa tadi menyinggung soal apa namanya terkait dengan 2019.
Karena ini datang pernyataan yang saya kutip dari situs detik.com ya.
Yang baru di upload hari ini begitu juga.
Ini ada pernyataan dari Pak Oso yang menarik sebenarnya.
Yang saya kutip seperti ini.
Boleh aja silakan.
Kalau Wiranto.
Mau menjadi ketua umum kembali.
Silakan saja saya kasih.
Kata Oso di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.
Hari ini Selasa ya.
Kemudian di situ ditambahkan lagi.
Orang dulu dia kasih saya kok.
Minta tolong ke saya buat jadi ketua.
Sekarang kalau mau minta lagi ya saya kasih.
Kalau diambil nanti kali aja dia bisa jadi capres atau cawapres.
Ini apakah ini ujungnya ke sana ataukah ini sebenarnya bagaimana menurut Anda?
Ya, belum tentu ke sana ya.
Siapa pun bisa menjadi cawapres.
Tergantung kepada capresnya mau apa enggak kan nanti.
Paling nggak buat modal dia untuk misalnya mendekati ke calon.
Misalnya ini petahana Pak Jokowi atau mungkin siapa misalnya.
Selama ini Hanura kan sudah berada di gerbongnya Pak Jokowi.
Agak sulit mereka untuk pindah ke gerbong Pak Prabowo atau gerbong yang lain.
Pada saat ini ya.
Jadi saya kira soal itu tidak menjadi concern utama.
Tetapi sebaiknya menurut saya figur seperti Pak Wiranto.
Maupun Pak Oso.
Pada saat ini mengambil posisi sebagai bapaknya Hanura.
Keduanya harus menunjukkan.
Tapi antar bapak ini tadi sudah saling.
Ya makanya sebagai bapak mereka harus mencoba sebaiknya membangun konsensus terlebih dahulu.
Baru kemudian masing-masing berbicara ke media.
tidak memperuncing permasalahan
tidak memperuncing masalah
Kecuali kalau memang mereka.
Memang itu masalahnya.
Itu masalahnya.
Ternyata memang dua tokoh itu.
Ya, kalau memang masalahnya.
Jangan sampai itu masalahnya itu.
Ya, baik, baik.
Saya menarik ini sebenarnya saya tanyakan ke Pak Pasek.
Tapi ke Pak Marlis dulu.
Pak Marlis, tadi Pak Pasek sempat menyinggung.
Pecat memecat seolah olah Pak Oso otoriter di daerah.
Orang ada timnya.
Timnya itu ya salah satunya Pak Dadang.
Pak Dadang ikut kubu Ambara ya.
Kemudian ada Pak Suding di situ yang ikut tanda tangan pemecatan DPD DPD.
Kok sekarang yang dapat nama jeleknya cuma Pak Oso begitu?
Bagaimana Anda melihat ini?
Mungkin tidak etis saya sebutkan di forum yang seperti ini ya.
Tapi tentu yang secara psikologis kami merasakan.
Bagaimana suasana batin kami ketika satu tahun terakhir ini.
Jadi kalau argumentasi Pak Pasek tadi bahwa saya ini prosedural seperti itu, ya sih oke-oke saja.
Tapi suasana batin itu.
Ya tentu tidak bisa dibohongi.
Jadi maksudnya timnya itu takut juga sama Pak Oso?
Siapa sih yang bisa bicara dengan Pak Oso?
Kalau kita mau bicara, nggak ada yang bisa bicara.
Contoh pelanggaran ADRT yang kita mau sampaikan di forum ini.
Ketika Rapimnas kemarin di Bali, Pak Oso ngumpulkan kita di satu ruangan.
Beliau minta kita menyetujui bahwa penandatanganan SK DPC DPC kabupaten kota dipindahkan kepada ketua umum.
Tidak lagi kepada ketua DPD.
Kita sebetulnya waktu itu tidak setuju, tapi tidak ada yang berani bisa bicara dengan Pak Oso.
Dan itu menjadi keputusan rapimnas.
kenapa misalnya ketakutan seperti ini
Itu pelanggaran ADRT.
Perubahan ADRT itu harus dilakukan di Munaslub atau Munas.
Kemudian suasana batin ketika misal rapat dan segala macam itu.
Ya bagaimana ya?
Saya mungkin pada posisi tidak merasakan seperti teman teman yang lain.
Tapi DPD semua tanda tangan waktu itu.
Tidak ada tanda tangan, tidak ada tangan.
Itu kan Rapimnas.
Misalnya di suatu ruangan minta persetujuan.
Nanti jadi keputusan Rapimnas.
Itu kan tidak forumnya.
Semua penggantian DPC kembali ketua umum.
Diserahkan kepada ketua umum.
Menandatangani DPC kabupaten kota itu DPP.
Padahal itu di dalam ADRT itu adalah DPD. DPD.
Satu tingkat di atasnya.
Belum lagi ada Pak Pasek di sini, di Hanura ini.
Saya sebagai pelaku sejarah di Solo.
Tapi dirubah itu.
Nah, ini satu hal yang barangkali juga menimbulkan suasana kebatinan.
Pak Pasek, silakan Pak Pasek Anda menanggapinya.
Ya, tergantung dari mana sudut pandangnya ya.
Kalau soal perubahan ADART kan jelas.
Munaslub di Jakarta menyampaikan.
Pertama, memilih Pak Wiranto sebagai Dewan Pembina dan Pak Usman Sabta sebagai Ketua Umum.
Yang kedua, memberikan kewenangan penuh kepada beliau berdua.
Untuk mengambil segala tindakan di atas yang dianggap perlu.
Baik soal masalah struktur personalia kepengurusan formatur.
Maupun juga soal anggaran dasar rumah tangga.
Karena itulah kemudian ADART itu ditandatangani oleh Pak Wiranto sebagai ketua.
Dan Pak Usman Sabta sebagai sekretaris.
Dan itu bukan di Rapimnas diberikan.
Ini biar tidak salah.
Itu sebelum di Rapimnas.
Di Rapimnas dibagikan itu.
Nah, logikanya begini.
Kenapa kemudian SK itu dikeluarkan DPC DPC itu kepada DPP?
Itu juga melihat partai-partai lain sama.
Banyak sekali DPC DPC ketakutan dengan DPD ketika dia berbeda pendapat.
Kebijakan pusat itu untuk bergerak ke bawah itu berbeda.
Ini kan perbedaan sudut pandang.
Memang jadi raja daerah itu jadi hilang.
Karena mengancam daerah.
Misalnya beginilah sekarang.
Seandainya di Sumatera Barat, di tempatnya Pak Marlis.
Kalau dulu sangat powerful.
Karena DPC itu takut.
Tapi coba nanti kita lihat besok atau lusa.
Ada berapa orang yang mengikuti Pak Marlis?
Ada berapa DPC yang nanti mengikuti DPP.
DPP yang sah yang terdaftar di Kumham dan hasil Munaslub.
Lebih baik saya tidak usah ngomong.
Mari kita lihat besok saja lah.
Nggak usah sampai lusa.
besok saja sudah terlihat
sekarang dpc nya takut sama dpp kalau begitu pak
Publik akan tahu.
Yang dari Sumatera Barat berapa sih?
Apa benar mereka ketakutan dengan Pak Usman Sabta?
Atau justru mereka malah senang dengan Pak Usman Sabta?
Nanti akan terlihatan.
Mereka pasti akan tampil ke publik karena memang niat kita adalah membesarkan Hanura.
Bukan untuk membenturkan dan membuat kecil Hanura.
Untuk apa kita masuk ke sebuah tempat kemudian dia menjadi kecil?
Itu kan sama dengan mengecilkan kita.
Saya saja secara pribadi.
2 tahun saya baru menentukan partai.
Berbagai pimpinan partai pernah mengajak saya.
Tetapi saya tertarik ketika saya melihat figur Pak Wiranto.
Beliau jadi ketua umum.
Tidak ada keluarganya yang kemudian diberikan menjadi pimpinan partai.
Itu saya membuat saya, wah ini baru bagus.
Sehingga saya tertarik gitu.
Dan saya mau masuk walaupun waktu itu secara posisi Hanura itu partai yang paling bawah di antara yang ada.
Termasuk adanya dinamika sekarang pun ini tantangan.
Mudah-mudahan ini bisa seperti Pak Jayadi katakan.
Mampu dikelola dengan baik.
Justru nanti pada ujungnya nanti.
Popularitas dan elektabilitas Hanura akan semakin meningkat.
Karena masyarakat melihat bagaimana sih ending.
Mudah-mudahan saja endingnya bagus ini.
Kita lihat endingnya seperti apa.
Terima kasih Pak Pasek bergabung bersama kami.
Kan ini belum berakhir ini. Kita lihat nanti seperti apa nanti ya dinamika ini bergulir.
Apakah nanti Munaslup memang akan jadi digelar?
Ataukah akan ada munaslup tandingan lainnya?
Terima kasih Pak Jayadi.
terima kasih pak mardis
terima kasih pak mardis
Pasek, terima kasih juga atas waktunya bersama Prime News malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.